Setelah 15 hari mengalami koma,
Bayi Kalista yang menjadi korban kekerasan oleh ibu kandungnya meninggal dunia.
Ya, sementara itu Polres Karawang akan mempertimbangkan penegakan hukum terhadap tersangka.
Sinta menangis di depan jenazah anaknya Kalista.
Ia datang didampingi petugas kepolisian Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Karawang.
Sebelumnya, Sinta telah ditetapkan polisi sebagai tersangka.
Atas tindak kekerasan yang dilakukan terhadap Kalista.
Kepergian Kalista jadi duka bagi keluarga besarnya.
Keluarga berharap Sinta tidak dihukum.
Melainkan diberikan proses pemulihan psikologis.
Mengingat Sinta selama ini mengalami beban mental.
Akibat pernikahan dan perceraian yang dialaminya.
Pemerintah dan kepolisian setempat menyatakan.
Bekerja sama dalam penyelidikan kasus ini.
Mereka pun akan mempertimbangkan penegakan hukum atas tersangka.
Mengingat sisi psikologi Sinta dengan latar belakang yang dialaminya.
Dan kini harus kehilangan anaknya.
Dari sisi hukum, kemudian apakah kemudian kita anggap adil?
Ketika Ibu Sinta ini kehilangan bayinya.
Kemudian kita harus proses secara hukum.
Ancaman maksimal 10 tahun penjara.
Usai dimandikan dan disolatkan,
Jenazah Kalista, balita yang sempat koma selama 15 hari.
Dimakamkan Minggu sore di tempat pemakaman umum tak jauh dari rumahnya.
Keluarga dan kerabat Kalista ikut mengantar jenazah Kalista.
Ke tempat pemakaman umum Sirnaraga Jatisari.
Di Kampung Jatirasa Barat.
Kelurahan Karangpawitan, Kecamatan Karawang Barat.
Iya, untuk melihat hal seperti itu pastinya miris ya.
Dan kita turut berbela sungkawa pastinya.
Dan untuk mengetahui bagaimanakah kelanjutan terkait proses
Hukum dalam kasus ini.
Kita sudah tersambung dengan Kapolres Karawang,
AKBP Hendy F. Kurniawan.
Selamat pagi Pak Hendi, bisa mendengar suara kami?
Selamat pagi, Mbak.
Ya, Pak Hendy, tadi saya mendengar bahwa Anda sempat mengatakan
Apakah adil begitu untuk melakukan proses hukum kepada Ibu Sinta?
Karena telah kehilangan bayinya.
Tetapi kan pada sisi yang lain.
Kita ketahui bahwa ini sudah kasusnya kriminal ya.
Melakukan kekerasan pada anak.
Bagaimana itu masih bisa menjadi pertimbangan bagi Bapak begitu?
Ya, awalnya kita dari kepolisian sangat responsif.
Begitu kita melihat ada dugaan penganiayaan terhadap bayi yang berumur 15 bulan.
Terus kita langsung melakukan proses penyelidikan, penyidikan, dan penetapan tersangka.
Kemudian di balik hal tersebut.
Saya mendalami latar belakang Ibu Sinta melakukan PN terhadap bayinya.
Dan kemudian latar belakang rumah tangga.
Sehingga yang bersangkutan ada tekanan secara psikis.
Emosionalnya tidak terkontrol.
Nah, ada satu lagi putrinya Bu Sinta ini yang umur 6 tahun.
Yang masih perlu perawatan dari yang bersangkutan.
Kemudian suaminya saat ini juga tidak tinggal lagi.
Atau sudah meninggalkan yang bersangkutan.
Sehingga itu yang menjadi apa.
Namanya pemikiran saya.
Hukum ini apakah akan kita lanjutkan?
Atau kita mencari solusi lain.
Membantu menyelesaikan akar-akar permasalahan.
Sehingga tidak terjadi lagi kekerasan terhadap bayinya atau anak-anaknya.
Nah, Pak, ini kan terkait kejadian ini.
Banyak sekali masyarakat yang geram saat mendengar kasus ini.
Lalu jika akhirnya sang ibu yang merupakan pelaku.
Ternyata ini tidak jadi dihub.
Bagaimanakah jika nanti
Warga merespon negatif atas langkah yang diambil kepolisian, Pak.
Ya, ini belum final.
Saya ingin menggugah ke masyarakat.
Ketika ada tetangga atau di lingkungan sekitar.
Ada yang kondisi yang memang memerlukan perhatian.
Memerlukan uluran tangan.
Alangkah baiknya kita sama-sama bantu.
Kemudian bukan langsung.
Ketika ada sesuatu kita tidak pernah berbuat.
Tapi tiba-tiba begitu muncul satu masalah.
Kita sama-sama menghakimi.
Seolah yang bersangkutan ini adalah.
Dalam tanda kutip yang paling buruk dan sebagainya. Nah.
Saya ingin mencoba untuk merubah mindset di masyarakat.
Mari kita lebih aware ke lingkungan sekitar dan sebagainya.
Sehingga tidak terjadi lagi kekerasan-kekerasan terhadap anak-anak kita.
Jadi kita menjadi solusi dari berbagai permasalahan yang ada di lingkungan kita. Ya.
Saya setuju dengan himbauan Bapak untuk masyarakat.
Agar lebih aware.
Tetapi tentang proses hukum ini, Pak.
Masih menjadi pertanyaan tentunya ya, pertanyaan besar.
Jika memang faktor psikis menjadi pertimbangan.
Faktor ekonomi keluarga menjadi pertimbangan juga begitu.
Apakah ini nanti tidak memberikan malah efek jera ya?
Bagi pelaku pelaku kekerasan pada anak.
Atau juga bahkan akhirnya mereka yang sekarang suka melakukan kekerasan.
Juga tidak lagi melihat bahwa ini sebagai sebuah
kejahatan begitu.
Karena akan dimaafkan nantinya begitu, Pak.
Malah akan dibantu ya.
Bagaimana Bapak menanggapi hal ini?
Ini masih saya pertimbangkan seperti kemarin.
Karena ada satu lagi.
Satu lagi seorang anak yang umur 6 tahun.
Yang kakaknya Kalista.
Yang membutuhkan keberadaan Ibu Sinta.
Ini yang menjadi faktor utama.
Nah, kalau kita lakukan proses hukum.
Tentunya dia harus terpisah dengan anaknya.
Kemudian dari sisi ekonomi dan sebagainya.
Ini masih saya pertimbangkan.
Saya perlu mendapat masukan dari berbagai pihak.
Termasuk akademisi, termasuk juga senior-senior saya.
Saya mencoba ini melihat dengan hati nurani saya.
Ya, dari latar belakang Ibu Sinta.
Kemudian proses hukum ini, saya ingin menimbang dengan hati nurani saya.
Baik, Pak, berapa lama Pak yang dibutuhkan waktu oleh Bapak?
Untuk pada akhirnya.
Bisa memberikan keputusan yang jelas ya tentang kasus ini.
Karena ini kasus sudah menjadi perhatian masyarakat juga.
Membutuhkan, masyarakat juga membutuhkan kepastian juga.
Bagaimana proses hukum yang akan dilakukan kepada Ibu Sinta.
Berapa lama, Pak, untuk melakukan itu semuanya?
Saya ingin secepatnya.
Tentu saya akan segera berkoordinasi dengan pimpinan.
Kemudian dengan akademisi.
Saya ingin diberikan pandangan kira-kira untuk mengatasi ini bagaimana.
Ada sisi manusia sebagai kita penegak hukum.
Yang harus kita melihat dengan hati nurani.
Terkait dengan peristiwa atau kasus yang menimpa Ibu Sinta.
Baik, terima kasih Pak Hendi Kurniawan.
Nanti kami akan terus menunggu nih Pak.
Bagaimana keputusan akhir terkait nasib dari Ibu Sita?
Terima kasih Pak Hendy, selamat pagi.
Terima kasih, selamat pagi.